Sekarang kita memanggil seluruh K-popers ya, karena acara menyanyi bersama lagu-lagu Korea atau Noraebang masih berlangsung hingga minggu ketiga Pekan Raya Jakarta.
Dengan tema lagu-lagu hits seluruh generasi K-pop, Noraebang Sabtu malam di Hall C1 PRJ sukses dan berlangsung dengan meriah. Keseruan Noraebang masih berlanjut di minggu ketiga penyelenggaraan Pekan Raya Jakarta. Sabtu malam, antusiasme pecinta K-pop terlihat dengan begitu ramainya Hall C1 PRJ. Dengan membawa berbagai merchandise grup-grup idola mereka,
Dengan semangat menarikan koreografi lagu-lagu yang dimainkan.
Puluhan lagu dari grup-grup ternama K-pop membuat penonton asyik bernyanyi dan berjoget, seperti Mic Drop BTS,
Darari Treasure, dan masih banyak lagi.
Para pengunjung yang datang menyambut antusias acara ini karena bisa menjadi sarana hiburan dan menyalurkan hobi mereka.
Apalagi Sorry Jilo aku sering banget udah kayak langganan.
Karena mereka punya talent yang bagus, DJ yang ngerti crowd, dan juga lagu-lagu yang dipilih juga hype-hype.
Jadi kayak semua orang pasti tahu lagu yang apa yang dibawakan oleh Sorry Jilo.
Aku tadi sempat dance Mic Drop dari BTS dan juga Idol dari BTS.
Tentu seru banget ya karena tempatnya lumayan agak luas.
Bisa menampung beberapa fans-fans K-pop lainnya.
Jadi sehingga acara ini bisa terlaksanakan sampai selesai sampai.
Berdiri NCT keren banget. Selanjutnya terus bikin acara Norebang lagi.
Ada yang spesial dalam acara Noraebang kali ini.
Pasalnya, tak hanya menyajikan penampilan DJ,
Namun ada juga talent-talent yaitu dancer dan crowd leader yang memimpin menari dan bernyanyi para pengunjung.

Dalam setiap acara Norebang, Sorijilo juga selalu menyediakan ruang di paling depan untuk para pengunjung agar bisa menari dengan leluasa.
Sorry Jilo sebenarnya kita tuh kayak DJ performance group gitu sih.
Jadi gimana kita sebenarnya semua K-popers kan?
Kita suka sama K-pop dan kita mikir gimana ya bikin noraebang yang seru gitu.
Oh, ternyata harus ada dancer, harus ada crowd leadernya gitu.
Kita selalu bikin dance floor kan yang tadi.
Kita kasih kesempatan buat para K-pop.
Yang mau tampil juga kita ajak ke panggung, kita engage dengan mereka.
Nanya abis ini mau lagu apa gitu kan.
Terus yang bisa maju nanti bisa perform gitu loh.
Jadi kan mereka juga senang.
Hampir setiap penyelenggaraan acara Noraebang mengundang antusiasme tinggi para K-popers.
Hal ini pun sudah dipersiapkan dengan matang oleh tim pengisi acara.
Melalui pemilihan lagu dan persiapan para talent untuk menjaga antusias pengunjung selama acara.
Oh, kalau pemilihan lagu itu biasanya sebelum melakukan performance Origilo.
Kita buat list lagu-lagunya kira-kira.
Ya, lagi seru, yang lagi hits banget. Kira-kira apa ya?
Kita menyesuaikan tema pokoknya.
Kalau untuk stamina sih intinya sih olahraga.
Pemanasan segala macam, terus jangan sampai dehidrasi.
Terus banyak latihan juga.
Karena have fun juga, jadi nggak berasa capek.
Energi dari penonton yang lain ngebantu, jadi nggak capek.
Wah, gila, rame banget.
Sih.
Banget, rame banget, seru banget, para loncat-loncat banget sih.
Seru banget sih.
Semoga nanti tahun depan lebih pecah lagi dan kita bisa diundang lagi.
Setelah pandemi, acara Noraebang atau yang berarti secara harfiah adalah kamar atau ruang lagu ini
Semakin banyak diselenggarakan.
Bagi para K-popers, acara Noraebang semakin dinanti karena dapat menjadi sarana hiburan pelepas penat.
Sekaligus menyalurkan potensi diri dalam hal bernyanyi dan menari.
Tim Liputan CNN Indonesia.